Dan sore hari ini kita sudah terhubung dengan Kris Biantoro, Humas PT KAI Daerah Operasional 5 Purwokerto.
Selamat malam, Pak Kris Biantoro.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam Bapak, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Kris, apakah seluruh perjalanan kereta yang melalui titik ini sudah normal kembali, Pak? Kami katakan perjalanan kereta api.
Pada petak jalan Jeruk Legi Kawunganten di koridor lintas Surabaya Gubeng Bandung sudah bisa dilewati, tetapi dengan pembatas kecepatan. Ada 5 titik yang berada di petak jalan antara Jeruk Legi Kawunganten yang sampai saat ini.
Masih dalam perbaikan atau untuk meningkatkan kecepatan.
Ada dua titik yang memang serius mengalami ambles, yaitu di kilometer 367 dan 3.
Sampai saat ini saya laporkan di sini juga saya masih berada di kilometer 3.
Masih dalam penanganan amblesan untuk meningkatkan kecepatan.
Kilometer 372 ini kecepatan baru 5 km per jam.
Sedangkan di titik-titik lain sudah ada yang 20 km per jam dan 40 km per jam.
Pak Kris, berapa kemudian apakah ini juga berdampak dengan kereta-kereta lain yang kemudian terlambat atau mengalami keterlambatan, Pak Kris?
Ada berapa kereta, rangkaian kereta yang kemudian terdampak?
Sejak tadi siang atau tepat.
Sore kurang lebih pukul 15.30 ada sejumlah 13 kereta api yang mengalami kelambatan dampak akibat amblesan di kilometer antara Jeruklegi Kawunganten ini.
Kemudian tentu saja pola operasi kami setelah melakukan perbaikan dengan pembatasan kecepatan.
Tentu akan menghambat laju kecepatan kereta itu sendiri.
Nah, ini berakibat kepada peredaran rangkaian kereta api.
Yang nantinya akan digunakan balik lagi kan.
Jadi pola operasi kereta api kami adalah rangkaian digunakan bolak-balik.
Tentu saja akan berakibat kelambatan, tetapi dengan sudah dapat dilaluinya petak jalan Kawunganten Jeruk Legi ini.
Biarpun dengan kecepatan 40 km per jam akan mengurangi daripada yang terjadi dini hari hingga siang tadi.
Pak Kris, di Daop 5 ini ada berapa titik
Yang sekarang menurut Anda berpotensi ambles, Pak, karena kita menghadapi musim hujan yang cukup ekstrim?
Dari data kami di wilayah Daop 5 Purwokerto bahwa memang di daerah Jeruk Legi Kawunganten ini.
Dari tahun ke tahun rawan banjir.
Tetapi ambles yang begitu serius itu saat ini.
Untuk tahun-tahun kemarin banjir biasa saja.
Tidak seperti saat ini yang terjadi.
Kemudian kalau lintas antara Purwokerto Prupuk itu juga ada di sekitar Bumiayu sampai dengan Slawi.
Bahkan ada jembatan yang saat ini juga masih kami perbaiki, yaitu di sekitar Linggapura, stasiun Linggapura.
Baik, Pak Kris, selanjutnya apa yang harus diantisipasi, yang akan diantisipasi oleh Daop 5 terutama, Pak Kris?
Kami secara berkala atau rutin melakukan pada unit kerja yang namanya jalan rel.
Memang untuk perkuatan-perkuatan daerah yang kontur tanahnya cenderung lembek.
Itu dilakukan perkuatan di kanan kiri rel dengan pembuatan talut.
Dan tentu saja optimalisasi drainase yang berada di kanan kiri rel itu pula.
Menutup kemungkinan dengan radius yang lebih luas yang menjadi tanggung jawab pemerintah daerah.
Itu juga berpengaruh.
Bila di suatu kota tertentu yang dilewati trek jalur kereta api itu sendiri juga masih mengalami banjir.
Atau tidak, drainasenya tidak bagus, yang dimungkinkan sekali melewati trek jalur kereta api.
Masih tetap juga akan potensi itu masih akan bisa terjadi.
Oke, baik. Pak Kris Biantoro, terima kasih banyak atas waktu Anda sore hari ini langsung berbincang kepada kami dari lapangan.
Terima kasih banyak.